Poin-poin penting banyak disebutkan Presiden Joko Widodo dalam pidato kenegaraannya hari ini di hadapan anggota DPR, MPR, dan juga DPD.
Namun klaim keberhasilan pemerintah turut mengundang sikap skeptis dari beberapa pihak.
Apakah semuanya sesuai kenyataan atau hanya angan?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Jaleswari Pramodawardhani yang merupakan Deputi 5 Kepala Staf Kepresidenan Republik Indonesia.
Selamat malam Mbak Dhani, terima kasih sudah meluangkan waktu untuk Prime News malam ini.
Dan kemudian ada Prof. Salim Said, Guru Besar Ilmu Politik Universitas Pertahanan Indonesia.
Selamat malam Prof Salim.
Terima kasih sudah hadir.
Baik, sebelum kita mulai diskusi malam ini, kita akan lihat salah satu poin yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo pada siang tadi dalam pidato kenegaraannya di DPR RI.
Dalam semangat persatuan Indonesia itu, lembaga-lembaga negara justru bisa bekerja dengan lebih baik.
Tidak ada satu lembaga negara pun yang memiliki kekuasaan absolut, memiliki kekuasaan yang lebih besar dari lembaga negara yang lain.
Inilah jati diri bangsa Indonesia dalam bernegara.
Presiden menegaskan tidak ada lembaga yang absolut di Republik Indonesia ini.
Tetapi ini kemudian menuai tanggapan dari anggota DPR sendiri.
Dan memang harusnya demikian bahwa tidak ada lembaga negara yang absolut atau yang paling berkuasa di antara lembaga-lembaga negara lain.
Dari sisi itu saya kira benar.
Tapi problemnya adalah bahwa sekarang ini ada muncul kekuasaan salah satu lembaga negara.
Itu kemudian digunakan untuk membackup satu kepentingan tertentu sehingga ada ketidakpuasan rakyat.
Dan rakyat kemudian menilai bahwa hal itu bisa mengarah kepada kediktatoran baru.
Ya, disinggung lagi soal kediktatoran.
Nah, ini tanggapan yang lain lagi yang kami kutip dari laman detik.com yang datang dari Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Jangan hanya diucapkan saja dong, tapi dalam praktik dan kebijakan.
Kata Fadli di gedung DPR.
RI Senayan, Jakarta Pusat.
Lanjutannya adalah di dalam praktik dan kebijakan kan tanda-tanda ke arah sananya ada.
Misal tuduhan makar, penangkapan-penangkapan.
Misalkan Perpu Ormas yang menghilangkan pengadilan sebagai lembaga yang menilai terhadap substansi yang dituduhkan.
Mbak Dhani, ini ada pernyataan presiden yang kemudian tadi mendapat tanggapan problemnya secara tataran normatif.
Tidak ada lembaga yang absolut, tidak ada lembaga yang berniat untuk menguasai secara dominan.
Karena di sistem demokrasi Indonesia tentu saja itu tidak bisa terjadi.
Ada pembagian kekuasaan.
Tapi kritiknya tadi ini soal tataran praktek.
Ada beberapa hal soal penangkapan beberapa orang yang diduga makar.
Kemudian disinggung soal Perpu Ormas yang menghilangkan sistem peradilan.
Bubarkan dulu baru silakan ngajukan gugatan ke pengadilan.
Bagaimana Anda melihat tanggapan atau kritik yang disampaikan ini?
Apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi dalam pidatonya hari ini adalah.
Sebetulnya merespons beberapa statement dari masyarakat maupun pejabat tertentu.
Yang mengatakan bahwa presiden diktator.
Memang akhirnya wacana ini muncul lagi ya.
Saya rasa dalam konteks itu Presiden ingin mengingatkan kepada kita semua.
Bahwa kita ini negara demokrasi, gitu, negara hukum gitu.
Dan tidak ada prasyarat apa pun yang menunjukkan.
Bahwa kediktatoran atau otoritarianisme itu muncul kembali.
Kalau misalkan merujuk kepada kasus Perpu Ormas misalnya.
Ini kan Perpu Ormas ini kan produk undang-undang.
Dan dalam produk undang-undang ini kan ada mekanisme.
Misalnya apa namanya nanti mekanisme melalui DPR.
Kalau fraksi-fraksi ada yang setuju dan tidak setuju itu kan itu bisa terjadi gitu.
Dan kalaupun masyarakat tidak setuju juga bisa melalui proses hukum.
Jadi presiden sendiri berkali-kali sebetulnya.
tapi walaupun proses hukumnya dibilangkan
Betul, jadi presiden sendiri juga berkali kali mengingatkan bahwa ini adalah produk hukum yang juga memiliki mekanisme hukum.
Dan satu lagi, Perpu itu kan setiap presiden juga mengeluarkan Perpu.
Kenapa kita harus takut sama Perpu?
Dan satu lagi, Presiden juga mengatakan bahwa kita ini punya mekanisme pengawasan.
Ada pers, ada media kita, ada DPR.
Sering juga digarisbawahi oleh presiden ya.
Jadi sebetulnya ini Presiden menurut saya mengingatkan.
Menegaskan kembali bahwa tidak ada unsur untuk mengembalikan kediktatoran atau otoritarianisme itu tidak ada.
Karena prasarat untuk itu pun juga tidak ada.
Karena kita semua dalam pemerintahan ini kan diawasi.
Baik dari masyarakat maupun dari pemerintahan atau dari DPR juga ada pengawasan.
Kita akan dengarkan lagi sebuah pernyataan yang disampaikan juga oleh Wakil Ketua DPR RI.
Karena ini menyinggung soal perpu ormas kembali begitu ya.
Kita punya liputannya beberapa waktu yang lalu.
Pernyataan dari Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon tentang Perpu ini.
Dan ini mengarah kepada satu kediktatoran baru.
Karena ormas itu adalah manifestasi dari kebebasan dari masyarakat untuk berserikat.
Yang dijamin oleh Undang-Undang Dasar kita.
Dan kalau kemudian tidak ada satu proses pengadilan.
Berarti pemerintah menambah dosisnya untuk bisa sewenang-wenang dengan interpretasinya.
Sehingga bisa terjadi abuse of power.
Dan abuse of power ini adalah satu kediktatoran baru gitu loh.
Bagaimana Prof Salim menangkapnya kira-kira?
Terutama begini, Prof.
Ketika ini disampaikan lagi oleh Presiden Jokowi dalam pidato kenegaraan.
walaupun tidak secara langsung bicara soal perpu ormas
Tapi kemudian menyinggung soal.
Tidak ada lembaga yang absolut.
Bahwa presiden pun tidak bisa absolut begitu di situ.
Apakah sebenarnya presiden ini kemudian sering sedikit terganggu sebenarnya dengan singgungan-singgungan diktatoran?
Mengarah ke sana dan lain sebagainya.
Pantas saja dia terganggu.
Tapi itu bagus.
Ini bangsa 40 tahun.
Banyak orang lupa.
Tahun di bawah pemerintahan otoriter.
Jadi kita ini semua punya trauma.
Jadi ketika Pak SBY dan Pak Prabowo.
Saya membacanya itu sebagai tanda.
Kita ini bangsa yang punya trauma.
Harus mengerti itu.
Bahwa orang Indonesia itu sensitif.
Terhadap kemungkinan terjadinya.
Kembalinya ke diktator.
Sebab orang-orang yang menjadi diktator dulu.
Yang memerintah otoriter.
Itu orang baik juga.
Tapi ada satu keadaan.
Yang menyebabkan mereka melakukan itu.
Dan ternyata masyarakat.
Berada pada posisi lemah untuk melawan.
Nah, masalahnya sekarang.
Masyarakat kita itu kan lebih kuat posisinya.
Kelas menengah kita.
Jadi peringatan dari Pak SBY dan.
Prabowo itu penting diperhatikan.
Bukan hanya oleh Pak Jokowi.
Tapi oleh kita semua.
Sebab tidak bisa dua tiga orang menjaga demokrasi.
Kita harus beramai-ramai menjaga demokrasi.
Jadi siapa pun yang berkuasa.
Tidak hanya dengan beberapa politikus.
Dia berhadapan dengan bangsa ini.
Jadi dia harus berhati-hati.
Dalam menjalankan pemerintahan.
Nah, kalau saya boleh teruskan sedikit.
Saya mau mengatakan.
Saya ikut menghubungi beberapa pejabat tinggi.
Yang saya kenal pribadi.
Ya.
Ini kan kebijakan soal HTI. Iya, Perpu Ormas kemudian ujungnya HTI ya.
Janganlah pemerintah membubarkan HTI.
Bawa HT itu ke pengadilan.
Jadi kalau dilarang.
Yang melarang itu pengadilan.
Sebab apa sih dasarnya melarang?
Siapa yang menentukan?
Siapa yang tidak Pancasilais?
Dulu kan yang menentukan Bung Karno.
Zaman Orde Lama.
Zaman Orde Baru Pak Harto.
Kita diam aja kalau pemerintah bilang.
Itu anti Pancasila, dilarang.
Ya kita nggak berani apa-apa.
Sekarang ada baiknya ada politikus yang berani.
Dalam hal ini Pak SBY dan Pak Prabowo.
Ada baiknya itu bukan hanya direspons oleh pemerintah.
Tapi juga oleh masyarakat.
Satu bangsa tidak bisa mempertahankan demokrasi.
Kalau yang menjaga hanya beberapa politikus.
Bangsa itu harus menjaga demokrasi.
Baik pernyataan Pak SBY.
Maupun respons Pak Jokowi di DPR tadi.
Saya kira sesuatu hal yang bagus.
Janganlah ada orang yang merasa tersinggung.
Ini adalah tanda bahwa.
Kita ini mempunyai kesadaran.
Beramai-ramai menjaga demokrasi.
Kalau tadi Anda sempat menyinggung bahwa.
Kepemimpinan yang dulu.
Ketika di pemerintahan yang otoriter begitu.
Tadi Profesor Salim sempat menyinggung bahwa.
orang yang melakukan pemerintahan otoriter
Itu sebenarnya juga orang baik.
Ini maksudnya bagaimana, Prof?
Apakah karena sistem kemudian merubah seperti itu?
Buat saya ada satu problem yang harus kita sadari.
Tingkat peradaban kita.
Waktu itu tidak setinggi sekarang.
Kita selalu percaya kepada pemerintah.
Kita menganggap pemerintah itu orang pintar.
Tahu semua soal.
Jadi apa yang dia lakukan?
Itu mesti benar.
Dan kita tidak punya daya.
Masyarakat tidak punya daya untuk mengoreksi pemerintah.
Jadi makin lama pemerintahan otoriter itu.
Nah, sekarang ini.
Masyarakat kita sudah berkembang.
Belum sempurna menjadi.
Masyarakat yang kuat kelas menengahnya.
Tapi banyak perubahan yang terjadi.
Setelah muncul setelah reformasi.
Dan juga menyebabkan.
Jadi pemerintah yang berkuasa.
Itu sebabnya saya menghubungi.
Beberapa pejabat tinggi kita.
Ketika isu HTI muncul.
Tolong jangan pemerintah yang melarang.
Ini bisa diplesetkan oleh orang yang mengatakan.
Bukan hanya otoriter.
Bisa difitnah.
Dituduh anti Islam.
Itu lebih berbahaya lagi.
Jadi janganlah pemerintah yang membubarkan.
Salah satu akibatnya adalah.
Dia menjadi orang yang menentukan.
Siapa yang Pancasilais.
Siapa yang tidak. Seperti ketika.
Orde sebelumnya. Iya, dan itulah potensi otoritarianisme.
Sejarah politik Indonesia.
Kekuatan Islam di Indonesia.
Sejak zaman kolonial.
Kekuatan yang anti establishment.
Dan itu belum.
Berubah mentalitas itu.
Meskipun tentu lebih baik sekarang.
Tapi pemerintah itu harus sensitif.
Jangan sampai terjebak ke dalam.
Posisi itu dituduh anti Islam.
Ini yang penting dijaga oleh.
Kembali ke soal yang tadi sempat digarisbawahi.
Oleh Prof Salim soal masyarakat kita ini trauma.
empat puluh tahun ya prof ya
Berada di pemerintahan, hidup di bangsa yang.
Nah, kemudian disinggungnya.
Adalah soal Perpu Ormas begitu kan. Perpu Ormas.
Yang kemudian tapi.
Ini sudah terjadi kan, Prof?
Itu indikasinya di sana.
Mbak Dhani, bagaimana kemudian pemerintah
Paling tidak diarahkan.
Oleh beberapa pejabat juga tadi.
Apakah cukup dengan hanya menyampaikan?
Seperti dalam pidato-pidato tadi.
Saya rasa konteks politiknya hari ini.
Yang perlu kita maknai adalah.
Bahwa kita beruntung.
Karena percakapan di publik.
Ini terus bergulir gitu.
Dan ini saya rasa ini bebas kita berpendapat.
Baik, pemerintah menjawab hal.
Yang mungkin begitu berbeda.
Dengan pro kontra itu kan sesuatu yang kalau.
Misalkan tadi merujuk apa yang dikatakan.
Pak Salim Said.
Sebenarnya sesuatu yang wajar gitu.
Dan sebetulnya ketika Pak Jokowi.
Ini adalah mekanisme produk hukum.
Yang sebetulnya punya mekanisme hukumnya sendiri.
Dan dipersilahkan publik untuk.
Ini kan bagian dari.
Harus dimaknai bagian dari.
Proses demokrasi itu tadi.
Kita memang masyarakat yang trauma.
Atau benih-benih diktatori.
Kediktatoran yang selama ini.
Kita alami sekian puluh tahun.
Tetapi justru kita pun juga harus.
Belajar bersama-sama bagaimana.
Percakapan ini menurut saya juga.
Sama dengan apa yang dikatakan.
Pak Salim Said ini bukanlah sesuatu yang.
Ini adalah diskurs politik yang sebetulnya.
Demokrasi dan mematangkan demokrasi kita gitu.
Kritik-kritik oleh kawan-kawan masyarakat sipil.
Kemudian dari Senayan.
Diarahkan kepada pemerintah.
Jawaban pemerintah untuk
Menyerahkan kepada mekanisme hukum.
Itu kan adalah salah satu.
Walaupun itu menurut kawan-kawan itu.
Tidak cukup, tetapi.
Ini adalah bagian dari wacana politik.
Yang semakin mematangkan kita gitu.
Melihatnya dari perspektif itu ya?
Bangsa yang hidup dalam trauma.
Jadi saya rasa ini kita harus matang.
Dan dewasa bersama-sama dalam mewacanakan.
Jadi kekhawatiran tentang adanya.
Dengan keluarnya Perpu Ormas ini.
Tidak berdasar menurut Mbak Dhani.
Bukan tidak berdasar.
Tapi kita tidak usah terlalu.
Itu saya rasa itu. Karena tidak mungkin terjadi ke arah sana ya.
Bukan potensi menurut Anda?
Betul, dan sebetulnya Pak Jokowi sendiri kan.
Dari pidatonya itu menggaransi.
Bahwa beliau tidak akan menjadi.
Pemimpin yang diktator.
Itu kan sebetulnya menunjukkan juga bahwa.
Ada juga pengawasan yang sebetulnya.
Dari masyarakat dan semua mekanisme.
Di pemerintahan itu juga ada.
Jadi menurut saya sekali lagi.
Pro kontra tentang Perpu ini.
Kita tidak usah khawatir.
Karena ini adalah proses mematangkan.
Demokrasi kita bersama-sama.
Justru proses mematangkan demokrasi.
Saya justru berpikir.
Sebab dengan khawatir itu kita jadi waspada.
Kita ini jangan menjadi keledai.
Dua kali ini jadi tiga kali.
Kalau ini jadi otoriter.
Sebelumnya sudah dua kali ya? Sudah dua kali kita kena.
Ketika demokrasi terpimpin.
Dimulai Bung Karno.
Dukungannya luar biasa.
Begitu besarnya dukungan.
Begitu besarnya kepercayaan.
Kita tidak aware.
Bahwa kekuasaan yang begitu besar.
Pada Bung Karno.
Dengan niat baik.
Bung Karno itu tidak punya niat jahat.
Dia mengatur bangsa ini.
Yang puncaknya adalah krisis.
Beliau mulai dengan Pancasila.
Dari Pancasila 5.
Dan itu dipakai untuk mendukung Nasakom.
Akibatnya terjadi bencana Gestapo.
Kemajuan yang kita capai sekarang ini.
Sebagian besar itu.
Hasil kerja Pak Harto. Masalahnya Pak Harto.
Atau kurang menyadari.
Bahwa beliau sukses.
Jadi beliau berlama-lama berkuasa.
Dalam lama berkuasa itu.
Lalu beliau merasa sukses.
Dan mau mengatur negeri ini.
Karena dia menentukan sendiri.
Dan itu didukung oleh konstitusi kita.
Undang Dasar 45.
Yang sekarang sudah di amandemen.
Dulu nggak ada amandemen sehingga.
Sampai 6 kali apa 7 kali.
Nah, sekarang kita ini bangsa.
Gejalanya sama tidak gejalanya?
Misalnya dengan perpu ormas ini.
Saya katakan kita sekarang ini harus waspada.
Kita tidak bisa menjebloskan.
Jangan kita menjebloskan Pak Jokowi.
So.
Kalau kita biarkan Pak Jokowi.

Kita ini bangsa yang telah membiarkan Bung Karno.
Kita telah membiarkan Pak Harto.
Karena kita tidak punya daya.
Kita ngedumel di belakang.
Sampai Bung Karno jatuh sendiri.
Pak Harto jatuh sendiri.
Sekarang itu jangan terjadi lagi.
Oleh sebab itu saya mau katakan.
Tadi saya sudah bilang.
Saya senang dengan pernyataan kecemasan.
Dan saya senang lagi Pak Jokowi menanggapi itu.
Kita beramai-ramai selain para politisi.
Menjaga, menyelamatkan Pak Jokowi.
Supaya beliau tidak perlu mengalami penderitaan.
seperti yang di alami bung karno

Dan Pak Harto.
Saya selalu mengatakan.
Kita ini satu bangsa yang berdosa.
Kita membiarkan Bung Karno.
Merajalela sebagai otoriter.
Membiarkan demokrasi terpimpin berjalan.
Kita membiarkan Orde Baru di bawah Pak Harto.
Sampai muncul cerita anaknya pun dia persiapkan.

Salah kita.
Peradaban kita rendah.
Kita tidak bisa mengatur itu.
Sehingga itu terjadi.
sekarang kita berada dalam posisi yang lebih baik
Kita berada dalam posisi yang lebih baik.
Karena kita mencintai Pak Jokowi.
Kita menjaga Pak Jokowi.
Jangan sampai terperosok menjadi pemerintahan otoriter.
Salah satu contoh agar menjaga Pak Jokowi tidak terperosok itu.
Apakah dengan kemudian merevisi tentang Perpu Ormas ini?
Prof Sain. Kita tahan dulu ya, kita akan jeda terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali. Sebelum saya minta tanggapan Mbak Dhani ya, mungkin sedikit dilanjutkan oleh
Prof Salim. Prof Salim, tadi Anda sempat menyinggung juga bahwa jangan sampai.
Kita membiarkan pemimpin kita saat ini, Presiden Jokowi.
Saya kan tadi sudah katakan, saya.
Jangan pemerintah yang melarang. Saya pernah debat sama orang-orang HTI. Mereka bicara mengenai.
Khalifah. Khilafah ya. Khilafah. Khilafah itu apa, imperium Romawi, Uni Soviet, Rusia sebelumnya, Osmania di Turki. Ya.
Tiga contoh yang penting. Semua itu sudah tidak ada. Kenapa? Karena ada perkembangan dalam cara.
Mengorganisir politik kebangsaan. Itu disebabkan antara lain hasil dari Revolusi Prancis yang
Menyebabkan lahirnya nasionalisme. Oke. Jadi ketika Osmania runtuh, maka muncullah nasionalisme Turki.
Muncullah nasionalisme Arab, muncullah nasionalisme di Balkan. Lahir negara-negara baru. Nggak bisa lagi.
Diteruskan. Jadi kalau sekarang mau bikin kehalifaan, menurut saya bicara sebagai

Tidak masuk akal menurut saya. Saya tidak bicara soal agama loh. Saya bilang.
Saya bukan ahli agama, saya guru besar politik. Nah, atas dasar itu saya katakan kepada baik Pak.
Wiranto maupun lewat teman yang dekat dengan Kapolri, saya katakan saya ini tidak membela.
HTI, saya tidak setuju dengan HTI. Buat saya tidak reasonable, tidak masuk akal. Tapi.
Jangan dilarang oleh pemerintah. Tadi saya sudah jelaskan mengapa saya larang.
Tidak setuju pemerintah melarang. Itu tadi dua faktor itu. Faktor pertama, apa pemerintah meletakkan
Dirinya menjadi hakim yang menentukan ini Pancasilais, ini tidak Pancasilais. Bagaimana kalau besok dia
Mengatakan CNN Indonesia itu kurang Pancasila. Bubar. Lalu bubar. Ya. Oh, boleh ke pengadilan. Berapa lama pengadilan?
Udah bangkrut you. Oke? Jadi janganlah pemerintah meletakkan dirinya sebagai penentu mengenai siapa.
Yang benar, siapa yang salah.
Kalau sudah menyangkut soal ideologi.
Biarlah pengadilan yang memutuskan.
Walaupun Pak Jokowi tadi menjamin saya tidak mungkin akan jadi diktator.
Jangan percaya jaminan politisi.
Dia bisa berubah.
Pak Harto betapa bagaimana kita mendukung.
Pak Harto awal Orde Baru.
Bagaimana kita mendukung Bung Karno?
Awal demokrasi terpimpin.
Karena kekuasaannya begitu besar.
Dia seperti hanyut.
Oleh kekuasaan. Jadi masalahnya bukan di figurnya.
Bukan di figurnya.
Menjadi masalah kemudian ada sistem-sistem.
Contohnya salah satunya Perpu Ormas.
Pak Dhani bisa tanggapi, Pak Dhani.
Ya, saya rasa yang hilang dalam percakapan kita.
Hari ini saat ini adalah.
Salah satunya adalah.
Saya rasa presiden.
Yang dengan didukung oleh.
Data-data yang objektif.
Itu bisa dari karena pemerintah.
Tidak dimiliki oleh masyarakat lainnya.
Kemudian dan hasil-hasil.
Itu sudah melakukan penelitian.
Yang menunjukkan bahwa beberapa
Perguruan tinggi negeri di.
Indonesia itu terkontaminasi.
Dengan isu-isu radikalisasi.
Dan kemudian kita melihat bahwa.
Dari hasil penelitian.
Keagamaan dan perdamaian.
Dari Pak Bambang Pranowo.
Itu juga menunjukkan SMP dan
SMA itu sudah tercemari oleh.
Jadi masalahnya sudah akut sekali ya.
Dan terakhir tahun 2016 adalah
Wahid Institute juga.
Mengkonfirmasi data-data terdahulu.
Yang sebetulnya kita ini sudah.
Telat sekitar 10.
15 tahun tentang paham-paham.
Radikalisme ini. Contohnya adalah.
Apa namanya, dari
Hasil-hasil penelitian ini.
Anti Pancasila itu juga.
Dilihat sebagai bagaimana.
Menekankan terhadap keseragaman.
Hal-hal yang kalau kita misalkan.
Dan itu datanya memang real ya dari intelijen dan berbagai.
Skip itu hasil penelitian akademik ya.
Dan kemudian belum lagi.
Dari BIN, BAIS, dan lain-lain itu.
Yang seperti dikatakan oleh.
Elemen masyarakat yang mengatakan bahwa.
Sebuah temuan-temuan baik.
Akademik maupun temuan-temuan intelijen.
Yang menunjukkan bahwa ini loh.
Isu radikalisme, paham-paham.
Yang dalam konteks ini adalah.
Soal anti Pancasila itu yang sebetulnya.
Menunjukkan ini kegentingan ini.
Apa namanya, kemudian.
Dilakukan Perpu. Sudah sangat mendesak.
Sehingga kemudian dihilangkan.
Soal peradilannya begitu Mbak.
Perpu itu keluar ya.
Iya, karena dari hasil temuan itu menunjukkan.
Perpu itu kan apa gunanya?
Perpu kalau tidak langsung dieksekusi.
Pembubaran itu misalnya seperti itu.
Tapi masalahnya adalah ada undang-undang.
Yang belum pernah dipakai.
Itu yang dicemaskan orang.
Undang-undang itu mengatur bahwa.
Yang dicurigai anti Pancasila atau apa.
Itu oleh pemerintah dibawa ke pengadilan.
Nanti ini dasar saya.
Membawa ke pengadilan.
Undang-undang ormas ya ini ya sebenarnya.
Memutuskan. Tadi saya sudah katakan.
Persoalan ini bukan hanya persoalan.
Hukum, persoalan politik.
Saya nggak melihat secara.
Hukum saja dan administrasi.
Saya apa yang dikatakan.
Dhani itu betul bahwa.
Ada apa. Tapi persoalan.
Lalu muncul pertanyaan.
HTI yang jadi sasaran.
HTI itu tekanan yang paling besar.
Mengapa kita kritis kepada
HTI, saya sebagai ilmuwan sosial.
Mengatakan itu tidak realistis.
Ya. Nah, dalam.
Ketidakrealistisannya itu.
Ada dimensi lain.
Apa itu dimensi itu.
Dia berhasil dalam.
Perjalanannya dia dicurigai.
Karena dia akan membuka.
Jadi menurut saya mestinya itu.
Dibawa ke pengadilan. Biar dia.
Membuktikan di pengadilan.
Kamu dituduh anti Pancasila karena
Walaupun kondisinya mendesak tadi.
gambaran mbak denny kan memberikan
Gambaran bahwa ini sangat mendesak.
Siapa yang menentukan mendesak?
Ini soal udah lama.
HTI itu berapa puluh tahun sudah.
So, alah itu lagi.
Menentukan mendesak atau tidak.
Mendesak itu siapa?
Bagaimana kalau mendesak berita-berita?
Seperti apa yang terjadi di Timur Tengah.
Negara-negara Timur Tengah yang
Otoriter itu mendesak Qatar.
Supaya menutup Al Jazeera.
Nah, dasarnya adalah karena Al Jazeera.
Itu membeberkan semua soal yang di dalam.
Negeri Saudi, Mesir, Uni Emirat Arab.
Yaman, Maroko barangkali itu tidak.
Nah, siapa yang menentukan itu?
Kepentingan politik kan? Kepentingan.
Politik Mesir, Saudi dan sebagainya. Nah,
Kita tidak ingin itu terjadi. Jadi.
Ini soal cara sebenarnya ya. Cara yang.
Saya bukan membela HTI.
Saya mau atas dua pertimbangan tadi itu.
Bawa ke pengadilan. Biar HTI dituduh.
Dan dia membuktikan kalau terbukti di
Pengadilan terbuka dia itu tidak.
Pancasilais ketika dibubarkan, maka yang
Membubarkan tuh pengadilan. Pengadilan ada.
Mbak, tapi di belakang ya tapi ya? Ada, jadi.
Jadi ini sebetulnya kan nggak tertutup.
Perpu keluar. Terus kemudian ini kan harus.
Minta persetujuan DPR. Kalau DPR tidak setuju.
Ya itu akan selesai gitu. Tapi maksud saya.
Jadi memang didesain untuk khusus HTI aja ini?
Bukan, saya rasa bukan.
Tafsiran orang seperti itu. Kan berbahaya.
Baik. Bagaimana, Mbak? Justru
Enggak, justru menurut saya sekali lagi.
Ini kan ada mekanisme hukumnya. Saya rasa.
Ini baru satu tahap, yaitu tentang.
Keluarnya Perpu itu. Kenapa Perpu itu?
Keluar karena apa namanya, undang-undang.
Yang ada itu apa namanya?
Tidak memberikan otoritas yang.
Apa ya? Ini kasarnya seperti ini.
Mengapa pembangunan di Papua? Ini.
Analogi yang berbeda, tetapi saya
Hanya ingin mengatakan ini sebetulnya.
Semua kementerian lembaga itu apa.
Namanya semua melakukan pembangunan di.
Papua gitu. Tetapi dari tupoksi yang ada.
Itu kenapa ini tidak berhasil gitu?
Itu kan artinya kemudian perlu.
Penanganan khusus untuk atau perlu.
Perpres khusus, inpres khusus untuk
Nih, ternyata berdasarkan tupoksi normal.
Ini nggak bisa berhasil. Biar cepat berjalan.
Sama dengan hal Tapi Anda nggak bisa.
Membandingkan itu dengan pembubaran HTI.
Konteksnya beda. Masalahnya adalah saya tadi.
Sudah kebukakan, ada dimensi politik di
Itu. Bukan hanya dimensi hukum. Kita
Setuju, saya setuju kok HTI dibubarkan. Yang
Saya tidak setuju dan banyak orang tidak.
Setuju caranya. Kalau menurut ini Pak.
Salim Said ya, itu ini kan sudah terjadi ya Bapak.
Nah, ini apakah yang dikatakan.
Oleh pemerintah bahwa oke, kami tidak.
Keberatan untuk ini adalah mekanisme ada.
Mekanisme, ada tahapan hukum. Misalkan.
DPR tidak setuju, kami juga tidak mengatakan.
Poin saya adalah yang saya lakukan.
Sebelum itu diputuskan. Jadi ketika
Dibubarkan, saya menghubungi pejabat.
Negara yang mempunyai wewenang bisa.
Mempengaruhi, mencegah itu. Sekarang saya
Nggak bisa berbuat apa-apa lagi. Nah, yang
Saya takutkan, saya ini kan sejarawan.
Katakan tadi, umat Islam atau mayoritas.
Orang Islam itu Berpikir. Punya.
Kecenderungan dari zaman kolonial anti.
Ini bisa dipakai dan itu akan mempersulit.
Kita. Padahal ada jalan cara gampang.
Kalau dibawa pengadilan, pengadilan terbuka.
Membuktikan dia anti Pancasila.
Bubarkan selesai ya? Iya, so, jadi masalah HT itu.
Bukan soal radikal, jangan dicampurkan.
Nggak begitu setuju dengan Pak Salim dalam.
Konteks ini. Misalnya gini, kita melihat.
Bahwa sebetulnya NU dan Muhammadiyah dalam
Konteks pembubaran HTI mereka sepakat dengan pemerintah gitu.
Misalkan Dengan ini. Dengan Perpu ini?
Misalkan dikatakan oleh Pak Maruf Amin misalnya.
Maupun Pak Haidar Nasir tentang pembubaran.
HTI. Saya sepakat bahwa Perpu ini.
Menimbulkan pro kontra karena justru.
Tidak menafikan soal, bukan menafikan.
Tetapi tidak melalui peradilan terlebih.
Dahulu bahwa itu saya sepakat, Bapak.
Nah, justru ini sudah terjadi menurut.
Saya ini intelektual.
Sumbangan saya kepada negara adalah.
Pemikiran. Sudah saya sumbangkan dan.
Tidak dijalankan, saya nggak ada lagi bisa.
Mekanisme yang ditawarkan bahwa ini kita.
Nggak usah khawatir karena ini kan ada.
Tahapan DPR. Dan DPR ini kan yang tadi.
Katakan Bang Salim Said bahwa ini juga.
DPR DPR yang anggotanya juga menolak ini.
Ini kan nanti kita akan lihat juga dalam.
Mekanisme tahapan ini. Begini.
Ya Dhani, zaman Bung Karno juga ada DPR.
Zaman Orde Baru juga ada DPR. Artinya.
Tidak ada jaminan kalau ada DPR seperti
Itu hal seperti yang kita takutkan.
Karena yang menakutkan itu bukan cuma.
Saya banyak orang. Gitu. Jadi saya tetap.
Berpikir bahwa seandainya ini tidak.
Dibubarkan oleh pemerintah, lalu.
Diserahkan, kira kita bubarkan, kamu.
Boleh dong pergi ke pengadilan. Oke. Nah.
Ini akan cara seperti ini akan mungkin.
Dilakukan terhadap organisasi lembaga.
Lain. Dan Anda tidak boleh membenarkan itu.
Karena didukung NU, didukung Muhammadiyah.
Didukung banyak organisasi Islam.
Itu tidak bisa jadi dasar pemenangan.
Tapi saya hanya ingin mengatakan.
Tadi kan Pak Bang Salim Said juga memiliki.
Argumen toh bahwa ini di apa namanya didukung ini.
Ini saya juga mengatakan hal yang kurang lebih sama juga. Saya tidak bicara dukungan.
Saya bicara atas nama saya pribadi.
Berdasarkan pengetahuan pengalaman saya.
Sebagai ilmuwan politik bahwa ini lebih.
Banyak mudaratnya daripada gunanya kalau.
Pemerintah yang membubarkan. Sebab.
Siapa yang bisa jamin keputusan itu akan
Dipakai untuk lembaga-lembaga yang lain.
Pak Jokowi orang baik. Apa Anda jamin?
Presiden kita yang akan datang bisa Kalau perpunya tetap disetujui ya.
Loh, subversi itu, undang-undang subversi itu.
Dari zaman Bung Karno, dipakai banyak di zaman Orde Baru kan.
Jadi yang bikin itu bukan Pak Harto sebenarnya.
Tapi itu barang ada dipakai untuk tujuan kekuasaan Orde Baru.
Nah, ini yang kita takutkan jangan sampai terjadi.
Tapi mungkin ada kepercayaan diri dari pemerintah, wah ini bakal akan.
Kalau dalam politik jangan pakai kepercayaan-kepercayaan.
Berbahaya. Orang itu baik kok.
Pak Bung Karno itu baik, apa kurangnya? Pak Harto itu baik.
Pak Jokowi itu baik, niatnya bagus. Tapi niat saya tidak cukup.
Seperti ada sistem yang contoh dari peraturan perundangan yang menjebaknya.
Ya, dia bisa terjebak di situ.
Nah, tugas kita, tugas intelektual saya adalah mengingatkan.
Begini loh Pak, ada sejarah seperti ini.
Kalau ini dibiarkan, Bapak bisa dituduh, dicurigai anti Islam.
Nanti ah ini datang lagi. Dulu juga begitu anti Islam.
Oke, baik, kita akan.
Saya mau menyelamatkan Pak Jokowi.
Garis besarnya di situ justru ya, Pak Dhani.
Tapi kita akan lanjutkan lagi, nanti kita akan simak poin selanjutnya yang disampaikan juga oleh Presiden Joko Widodo dan juga ada tanggapannya.
Setelah jeda berikut.
Dalam pidato kenegaranya tadi di Kompleks Parlemen, Presiden Joko Widodo juga kembali mengingatkan pentingnya menjaga ideologi Pancasila dan kemudian menyinggung juga soal pendirian UKP PIP begitu.
Tapi kemudian juga ada tanggapan tentang hal tersebut. Kita simak cuplikannya berikut ini.
Kita harus terus memperkuat konsensus kebangsaan untuk menjaga Pancasila.
Undang-Undang Dasar 1945.
NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Pemerintah telah menginisiasi pembentukan UKPPIP untuk melakukan pembinaan ideologi Pancasila kepada seluruh lapisan masyarakat.
Dalam bidang politik, kita harus menuntaskan agenda konsolidasi demokrasi sehingga semakin terlembaga.
Kita bersyukur telah mampu menyelenggarakan proses demokrasi di level lokal.
Pilkada serentak di 101 daerah.
Saat ini kita sedang dihadapkan pada kondisi memprihatinkan.
Akibat abai pada keteladanan para bapak bangsa kita, kita kurang empati pada sesama anak bangsa.
Selalu menganggap diri yang paling benar.
Padahal para bapak bangsa kita sudah mencontohkan bahwa perbedaan pendapat dalam bernegara tak membuat hubungan pribadi merenggang dan menjauh.
Karena itu jika ada pihak-pihak yang melakukan klaim sebagai yang paling Pancasilais dan menuduh yang lain tidak Pancasilais.
Maka yang bersangkutan harus belajar tentang Pancasila.
Mari kita berlaku bijak, dewasa dan satria.
Sekarang adalah masanya kerja, kerja, kerja.
Seperti yang ditekadkan Presiden kita, Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Ya, dalam konteksnya sebenarnya memang bicara memang tidak ada lagi ideologi lain selain Pancasila yang paling penting. Yang
Cuman yang disoroti berbeda begitu.
Kalau dari Pak Zulkifli sepertinya menyoroti fenomena sekarang yang muncul pihak-pihak yang mengklaim saya Pancasila, lebih Pancasilais, yang lain tidak Pancasila. Itu.
Itu menjadi seperti wacana di publik beberapa waktu terakhir ini.
Kalau dari pemerintah sebenarnya menganggap ini seperti apa, Mbak?

Benarkah memang ada klaim lebih Pancasilais dan tidak? Saya rasa.
saya rasa tidak seperti itu ya
Tetapi kita mulai dari hasil hasil penelitian, hasil hasil temuan yang sebetulnya yang di awal tadi saya katakan bahwa ini menunjukkan bahwa kebinekaan kita, keberagaman kita itu semacam digugat kembali.
Digugat dalam artian saya rasa saya tidak usah mengulang tentang bagaimana.
Banyak kasus menunjukkan itu.
Misalnya, sebagai contoh, saya itu di kantor staf kepresidenan hampir seminggu 2-3 kali itu didatangi kawan-kawan dari berbagai kota yang mengeluh tentang intoleransi.
Kawan-kawan tentang yang tidak menjalankan akidah-akidah keyakinan yang sama itu kemudian di apa namanya, di tanda kutip dihukum.
Intimidasi oleh kelompok-kelompok lainnya.
Nah, ini kan sebetulnya kalau misalkan dari hasil penelitian, kemudian apa yang kami temui secara konkret, secara empiris di lapangan, ini sebetulnya kan bukan persoalan hari ini atau 3 tahun ini.
Gitu. Ini kan sudah.
Ini persoalan lama karena misalkan kita merujuk kepada kasus-kasus si Sampang udah 5 tahun, Transito udah lebih di NTB itu udah lama sekali.
Kemudian kita melihat penutupan gereja, penyegelan apa namanya gereja dan segala macam.
Kemudian masjid-masjid tertentu juga disegel dan lain-lain.
Mungkin kita mesti hati-hati juga melakukan pendekatan-pendekatan semacam ini.
tapi intinya adalah kita di pemerintahan kita melihat ini lebih kepada bagaimana hak hak warga negara ini sama kedudukannya dalam hukum dan pemerintahan
Kita melihat ini lebih kepada bagaimana hak hak warga negara ini sama kedudukannya dalam hukum dan pemerintahan.
Dalam konteks menjalankan keyakinannya sesuai dengan agama dan keyakinan masing-masing, saya rasa negara berhak untuk melindungi gitu.
Nah, dari contoh-contoh kasus, dari temuan-temuan di lapangan ini, saya rasa ketika Presiden Jokowi sekali lagi mengingatkan kepada modal bangsa ini, yaitu Pancasila.
Saya rasa beliau tidak sedang untuk sekedar mengingatkan soal sejarah Ansih.
Tetapi beliau mengatakan bahwa janji kemerdekaan kita ini adalah Indonesia yang bersatu.
tetapi beliau mengatakan bahwa janji kemerdekaan kita ini adalah indonesia yang bersatu
adil makmur sejahtera
Nah, inilah yang ingin dikatakan beliau.
Kalau dulu mungkin di masa Orde Baru kita overdosis terhadap pemahaman terhadap Pancasila, sekarang ini mungkin kita tanpa dosis gitu.
Jadi kalaupun ini ada pemaksaan.
Luntur dosis Pancasilanya luntur menurut Anda?
Saya rasa apa namanya, saya tidak akan bicara seperti itu karena nanti pasti akan diklaim ini siapa yang punya otoritas untuk mengklaim Pancasila.
Lebih Pancasilais dan lain-lain.
Tetapi saya melihat ini adalah sebuah fenomena yang tidak terjadi 3 tahun ini.
Ini sudah datang.
dan real di masyarakat
Dan real di masyarakat karena kami hampir seminggu 2-3 kali itu. Dan
Itu yang menjadi landasan kemudian dibentuknya UKPPIP itu.
Unit Kerja Presiden Pemantapan Ideologi Pancasila itu.

dan saya rasa apa namanya mas yudi latif dan kawan kawan juga memaknai kemudian
Mas Yudi Latif dan kawan-kawan juga memaknai kembali.
Pancasila tidak seperti indoktrinasi zaman dulu.
Tetapi mencoba untuk mengembangkan Pancasila lebih kepada relasi-relasi empirik antara warga negara seperti apa.
Tapi pemerintah juga tidak membenarkan kemudian di kalangan masyarakat misalnya rame di media sosial dan lain sebagainya.
Kemudian karena mungkin terkait dengan kontestasi politik.
Lalu kemudian ada yang mengatakan saya Pancasila.
Seolah pihak yang lain juga merasa mungkin merasa tersinggung juga.
Kok merasa lebih Pancasila padahal kita juga.
padahal kita juga orang pancasila
Misalnya ada seperti itu.
Tapi tidak membenarkan bahwa tidak boleh ada klaim saling lebih Pancasilais daripada yang lainnya.
Kalaupun ada hiruk pikuk tentang saya Pancasila, saya Indonesia, saya Pancasila dan sebagainya.
Itu sebenarnya kan slogan-slogan untuk menunjukkan kepedulian.
Mengingatkan kembali bahwa apa namanya kita ada modal sosial kita yang namanya Pancasila yang sebetulnya merekatkan kebinekaan kita.
Tetapi klaim-klaim seperti itu.
Saya rasa pemerintah sekarang tidak mencoba untuk ke sana. Gitu.
Dan tidak membenarkan itu ya kalau misalnya ada masyarakat yang melakukan itu.
Pastinya, karena kemudian nanti akan ditagih.
Apa indikatornya orang lebih Pancasilais dari yang lain gitu.
Prof Salim bagaimana?
Begini, ini kita bicara ini ada hal yang menarik.
Hari ini, hari-hari ini sejak kemarin di Amerika ada keributan.
Orang-orang kanan, orang-orang Ku Klux Klan, KKK itu mengadakan demo berdarah di Charlottesville di apa sih, negara bagian Virginia kalau nggak salah.
Ada orang mati, pukul-pukulan.
Dan mereka demo di kota malam-malam bawa obor, meneriakan anti Yahudi, anti orang hitam dan sebagainya.
Amerika itu sudah memilih presiden orang hitam.
Ternyata masalah ras itu belum selesai.
Itu proses. Ibarat penyakit itu ada di dalam tubuh kita.
Kalau kurang dirawat, muncul lagi penyakit itu.
Itu di Amerika yang sudah merdeka 200 tahun lebih kan.
Indonesia itu merdeka baru 72 tahun.
Konsep Indonesia, dulu kan ada konsep Indonesia.
Konsep Indonesia itu fenomena dekade kedua abad 20.
Baru tahun 28 ada kesepakatan elit kecil bahwa kita ini Indonesia.
Lalu rohnya itu sudah ada, baru mendapat tubuh ketika proklamasi kemerdekaan. Nah.
Kita harus mengerti ini bangsa yang paling pluralistik di dunia.
Tidak ada bangsa seperti Indonesia itu.
Agama, tradisi, suku, sejarah, kebudayaan dan sebagainya. Nah,
Maksud saya, kita ini berproses menjadi Indonesia.
Itu sebabnya tadi saya katakan jangan ada di antara.
Saya sudah berkali-kali mengulang ini.
Jangan ada di antara kita merasa kita yang paling Indonesia.
Kita tidak bisa sendiri-sendiri jadi Indonesia.
Harus bersama-sama jadi Indonesia.
Peradaban kita sedang berjalan ke arah suatu tingkat di mana kita semua menyadari we are Indonesia.
Nah, pada tingkat itulah saya berharap, meskipun pengalaman Amerika menunjukkan yang lain.
Kita tidak ada lagi bicara macam-macam tentang kamu Jawa, kamu Sunda, kamu ini.
Kita menjadi Indonesia itu kita juga you can become Indonesian.
Well, you are Javanese, you are Sundanese, you are keturunan Tionghoa, you are keturunan Arab, keturunan India dan.
Itulah kenyataan sosial Indonesia.
Di Amerika itu halnya seperti itu.
Tapi toh setelah 200 tahun merdeka belum selesai juga kan.
Ribut hari ini.
Trump dimaki-maki sampai seluruh pelawak Amerika.
Itu isinya ada lawakan menyerang Trump begitu. tentang Trump,
Kita tidak usah terlalu takut, tapi kita harus tahu.
Mengapa itu masih terjadi?
Jangan antara satu agama dengan lain.
Agama Islam, di dalam agama Islam sendiri kan ada masalah. Nah,
Kita tahu banyak karena Islam itu mayoritas.
Di agama lain kita tidak tahu banyak.
Karena mereka tidak mayoritas, tidak menguasai opini.
Kalau Islam itu banyak.
Nah, itu satu hal.
Anda tadi bicara Pancasila kan?
Kita punya pengalaman indoktrinasi.
Kan tidak berhasil.
Ada itu indoktrinasi Pancasila.
Ada indoktrinasi Pancasila.
Saya pernah waktu itu.
Mengapa tidak berhasil?
Menurut saya belum berhasil.
Karena Pancasila itu memerlukan keteladanan elit.
Tidak cukup mengajari anak-anak saya dulu.
TK pun udah belajar Pancasila.
Dan dia ngajak saya diskusi mengenai Pancasila.
Saya sepakat dengan apa yang dikatakan Bang Salim Said.
Tetapi faktanya kan.
Kita melihat dari segi pendidikan aja.
Jadi yang saya mau katakan.
Pemantapan ideologi Pancasila.
Waktu saya SMA itu ada civic namanya. Ya, betul.
Sekarang ada lagi.
Banyak pelajaran yang zaman saya sekolah dulu diajarkan.
Misalnya kesusastraan, sejarah dan sebagainya.
Anak-anak kita nggak melakukan lagi.
Jadi menurut saya.
Yang harus dilakukan negara ini.
Bukan hanya pemerintah.
Bagus ada pendidikan Pancasila.
Tapi kalau tidak ada keteladanan.
Keteladanan yang paling penting ya.
Kalau elitnya seperti ini.
Disumpah di bawah Quran tapi masuk KPK.
Semua orang yang masuk KPK ini disumpah di bawah kitab suci.
Itu membuat erosi kepercayaan orang.
Kepada elit yang mestinya memberi contoh.
Apa itu Pancasila?
You mengurus negara.
You lah yang harus mempraktekkan Pancasila.
Sebelum kami rakyat biasa menjalankan Pancasila.
Kalau you sendiri tidak menjalankan dengan benar,
Bagaimana kita percaya?
Sia-sia bentukan lembaga-lembaga tadi itu ya.
Oleh sebab itu saya setuju ada UKPPIP. UKPPIP.
Susah amat sih.
Dan nanti saya harap itu nanti merumuskan.
Cara mengajarkan Pancasila.
Bagaimana di TK diperkenalkan SD, SMP, SMA.
tapi perlu ada keteladanan elit itu yang paling penting
Itu tidak cukup.
Harus ada keteladanan elit.
Selama elit kita seperti sekarang.
Jangan harap bangsa ini jadi bangsa Pancasilais.
Catatan terakhir Mbak Dhani sebagai penutup.
Kan tadi dipermasalahkan adalah.
Pidato kenegaraan presiden ini sangat ideal.
Isinya semua baik dari sisi politik.
Hukum dan ekonomi, bahkan bicara soal penguatan KPK.
Dan lain sebagainya.
Walaupun mungkin kita tidak sempat membahas semuanya ya.
Tetapi catatannya apakah benar-benar nih Presiden Jokowi.
Anda mewakili istana begitu mengetahui.
Bahwa ini benar benar akan bisa diimplementasikan.
Sesuai dengan apa yang disampaikan pidatonya.
Apa yang disampaikan oleh Presiden ini.
Lebih kepada makro ya.
Tetapi sebetulnya kalau apa namanya bicara soal detailnya.
Itu hampir presiden selalu.
Mengatakan itu dalam beberapa statement khusus.
Apalagi kita tahu presiden punya mekanisme ratas.
Yang seminggu itu bisa beberapa kali.
Yang sebetulnya itu adalah.
Cara presiden untuk mengontrol birokrasi juga gitu.
Bagaimana birokrasi bekerja.
Bagaimana pengawasan terhadap birokrasi itu.
Bagaimana program-program prioritas dilakukan.
Sebagai contoh adalah pembangunan wilayah perbatasan.
Di wilayah 3.
T, terdepan, terluar, dan tertinggal.
Sebetulnya itu kan.
sekarang sudah ada perubahan ya sekarang ya
Itu sebetulnya satu.
Sebagai upaya presiden.
Untuk bagaimana menghidupkan.
Ekonomi di pinggiran itu.
Untuk menggerakkan ekonomi lokal.
Jadi pembangunan seperti pos lintas batas negara.
Itu kan pembangunannya bukan hanya sekedar pos saja, tetapi.
Ada pembangunan terpadu.
Di situ ada imigrasi.
Di situ ada apa namanya.
Kemudian pemberdayaan ekonomi lokal dan lain-lain.
Kalau misalkan Mas datang ke perbatasan.
Papua dan Papua New Guinea.
Itu kita melihat.
Kita melihat ada pos lintas batas negara.
Itu di situ juga ada area tentang pasarnya.
Ini sebelumnya nggak ada nih ya?
Sebetulnya pasar itu ada, sudah ada.
Tetapi kemudian akan terbakar.
Baru-baru ini tahun kemarin itu.
Dan kemudian diperbaiki lagi.
Tetapi sebetulnya ini bisa semacam diplomasi.
Pasar antara dua negara yang berbatasan itu.
Dan itu menggerakkan ekonomi rakyat betul gitu. Dan
Dan bagaimana kemudian pembangunan revitalisasi.
Apa namanya, bandara-bandara baru di wilayah-wilayah perbatasan.
Pembangunan di wilayah kawasan 3T itu bukan sekedar menjadi belakang rumah kita.
Tetapi menjadi beranda rumah.
Beranda depan rumah kita.
Baik, semoga apa yang disampaikan memang bukan hanya berhenti pada angan.
Tapi memang ini adalah kenyataan.
Terima kasih atas ulasan yang singkat ini, Prof Salim, Mbak Dhani.
terima kasih atas kehadirannya malam ini
Terima kasih kembali.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda.